Masyarakat luas, baik itu pengusaha, pegawai, pekerja pabrik.
Supir taksi, supir bus, supir truk kena, pengemudi ojek.
Petugas parkir, para pengrajin, pedagang kecil, pelaku usaha mikro, dan masih banyak lagi.
Oleh sebab itu, pemerintah ingin memberikan perhatian besar.
Dan memberikan prioritas utama untuk menjaga pemenuhan kebutuhan pokok masyarakat.
Dan meningkatkan daya beli masyarakat di lapisan bawah.
Pada tanggal 31 Maret yang lalu, saya telah menyampaikan.
Kebijakan mengenai penerima manfaat dari program Keluarga Harapan.
Yang diberikan kepada 10 juta keluarga penerima.
Jumlahnya, total anggarannya adalah Rp37,4 triliun.
Yang berkaitan dengan kartu sembako diberikan kepada 20 juta penerima.
Per orang diberikan Rp200.000 per bulannya dan totalnya adalah Rp43,6 triliun.
Kemudian kartu prakerja.
Yang sudah saya sampaikan.
Yang lalu juga 5,6 juta orang.
Insentif pasca pelatihan sebesar Rp600.000 selama 4 bulan.
Anggaran yang disiapkan adalah Rp20 triliun.
Kemudian juga pembebasan tarif listrik 450 VA.
Dan diskon tarif listrik untuk 900 VA.
yang tadi yang rp empat ratus lima puluh
50 VA, 24 juta pelanggan.
Dan yang 900 VA 7 juta pelanggan.
Anggaran yang disiapkan adalah Rp3,5 triliun.
Dan dalam minggu ini,
Pemerintah telah memutuskan.
Beberapa kebijakan bantuan sosial yang baru.
Bantuan khusus bahan pokok sembako.
Dari pemerintah pusat untuk masyarakat di DKI.
Dialokasikan untuk 2,6 juta jiwa atau 1,2 juta KK.
Dengan besaran Rp600.000 per bulan selama 3 bulan.
Anggaran yang dialokasikan 2,2 triliun.
Kemudian bantuan sembako untuk wilayah Bogor, Depok,
Tangerang, dan Bekasi diberikan kepada 1,6 juta jiwa.
Sebesar Rp600.000 per bulan selama 3 bulan.
dengan total rp satu enam juta
Anggaran 1 triliun rupiah.
Untuk masyarakat di luar Jabodetabek.
Akan diberikan bantuan sosial tunai.
Kepada 9 juta kakak.
Yang tidak menerima bansos PKH maupun bansos sembako.
Sekali lagi, kepada 9 juta KK.
Sebesar Rp600.000 per bulan.
Selama 3 bulan.
Dan total anggaran yang disiapkan adalah Rp16,2 triliun.
Kemudian juga sebagian dana desa.
Juga segera dialokasikan untuk bantuan sosial di desa.
Diberikan kepada kurang lebih.
Juta keluarga penerima.
Dengan besaran Rp600.000 per bulan.
Selama 3 bulan.
Dan total anggaran yang disiapkan adalah
Sejalan dengan hal tersebut juga.
Kita akan memperkuat program padat karya tunai.
Yang total anggarannya adalah Rp16,9 triliun.
Ini nanti ada di Kementerian Desa.
Dengan program padat karya tunai desa.
Ini targetnya adalah 59 ribu tenaga kerja.
Kementerian PUPR dengan program padat karya tunai juga.
Targetnya 530 ribu tenaga kerja.
dengan total nilai kurang lebih sepuluh dua triliun

Rupiah. Kemudian di
Kementerian-kementerian yang lain.
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kemudian Kementerian Perhubungan.
Dan yang terakhir.
Polri juga akan melaksanakan program keselamatan.
Ini seperti program Kartu Prakerja.
Namanya program keselamatan.
Polri yang mengkombinasikan.
Bantuan sosial dan pelatihan.
Targetnya adalah 197 ribu pengemudi taksi.
Sopir bus atau truk dan kenek.
Akan diberikan insentif 600.
Ribu per bulan selama 3 bulan.
Anggaran yang disiapkan di sini adalah sebesar 360 miliar.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
Pada kesempatan yang baik ini.
Pemerintah akan terus berupaya untuk menyisir.
Lagi anggaran-anggaran yang tersedia.
Untuk menambah lagi bantuan sosial.
Memperluas peluang kerja bagi masyarakat.
Di lapisan bawah untuk program padat karya.
Kita harus sadar bahwa tantangan yang kita hadapi tidak mudah.
Kita harus hadapi bersama-sama.
Saya mengajak para pengusaha untuk berusaha keras.
Mempertahankan para pekerjanya.
Dan saya mengajak semua pihak untuk peduli.
Kepada masyarakat yang kurang mampu.
Dengan bergotong royong secara nasional.
Kita bisa mempertahankan capaian pembangunan.
Dan memanfaatkannya untuk lompatan kemajuan.
Dan sekali lagi saya ingin memberikan apresiasi.
Yang tinggi kepada seluruh jajaran yang bergerak di depan.
Dalam hal ini dokter, para perawat,
Tenaga medis yang berada di rumah sakit.
Dalam kita berperang melawan COVID-19 ini.
Saya memberikan apresiasi yang tinggi.
Dan itu yang bisa saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.